Mengarah ke permukiman. Kepanikan warga terlihat saat angin menerbangkan atap hingga dinding rumah panggung milik warga. Menurut data dari BPBD Kabupaten Sidrap, setidaknya 12 rumah di tiga kecamatan terkena dampak amukan angin dahsyat ini.
Sementara itu, puluhan rumah di Soppeng, Sulawesi Selatan rusak parah setelah diterjang puting beliung.
Dalam rekaman video amatir, sejumlah warga terlihat panik saat melihat angin puting beliung memporak-porandakan rumah.
Selain merusak 28 rumah.
Jaringan listrik pun langsung padam lantaran banyaknya kabel listrik yang putus.
Meskipun tidak ada korban jiwa, kerugian material untuk seluruh bangunan yang terdampak puting beliung.
Mencapai miliaran.
Angin puting beliung juga terjadi di Desa Cililin, Kecamatan Cililin, Kabupaten Bandung Barat, Senin petang.
Dari rekaman video amatir milik warga, angin puting beliung disertai hujan deras ini menghantam rumah dan membuat sejumlah pohon tumbang.
Terhitung sedikitnya 15 rumah mengalami kerusakan dan dua rumah di antaranya rusak berat.
Warga yang rumahnya rusak.
Memilih mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Tim Liputan CNN Indonesia.